SEA Games seri ke-29 telah usai.
Jika kita bicara soal prestasi Indonesia di ajang dua tahunan ini,
Bisa dikatakan tidak cukup menggembirakan.
Tentu karena raihan medali emas Indonesia meleset jauh dari target yang telah dicanangkan.
Bahkan, capaian medali emas Indonesia menurun jika dibandingkan dengan raihan yang didapat pada SEA Games 2 tahun lalu.
Tahun ini Indonesia hanya finish di posisi kelima di bawah Singapura, Vietnam, Thailand,
Dan tentu tuan rumah Malaysia yang mendulang 140 medali emas.
Sejumlah cabang olahraga andalan yang berpotensi mendulang banyak emas.
Justru di luar dugaan gagal mendulang banyak medali.
Seperti bulu tangkis, angkat besi, atletik, dan juga cabang olahraga sepak bola yang akhirnya finish di posisi ketiga.
Sementara itu raihan emas cukup banyak didapatkan dari cabang olahraga akuatik, wusu, karate, dan juga cabang olahraga panahan.
Atas kegagalan ini, Kementerian Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia memohon maaf.
Memang tadi saya bicara dengan Pak Aziz gitu. So far sih mereka sudah berusaha semaksimal mungkin. Kita lihat atlet, pelatih, coach sudah berusaha maksimal. Kami tidak akan menyalahkan siapa pun. Seandainya salah, itu ya kami, Kemenpora. Karena kita ingat rekan-rekan media beberapa bulan menjelang SEA Games,
Ada persoalan tentang masalah backup anggaran.
Dan itu suka tidak suka, langsung tidak langsung itu mengganggu psikologis dari atlet.
Evaluasi tentu harus dilakukan secara menyeluruh mengingat banyak faktor di dalam negeri.
Yang menjadi penyebab dari kegagalan SEA Games 2017 di Malaysia.
Mulai dari masalah dana, sarana dan prasarana, pembinaan,
Dan juga faktor-faktor lainnya.
Tetapi di luar evaluasi, tentu perjuangan para atlet Indonesia di SEA Games 2017 ini.
Tak boleh luput dari apresiasi.
Bagi saya yang sudah meliput ajang ini lebih dari 2 pekan.
Adalah sebuah kebanggaan tersendiri ketika melihat dan mendengar.
Lagu Indonesia Raya berkumandang di negeri.
Orang.
aggiu berita barisan